Itu. Seharusnya kamu itu balas dendam sama Fatima.
Harus secepat mungkin mati. Makanya kamu harus balas dendam, Lia. Harus. Pak Salim yakin kalau Pak Salim itu nggak bisa ngerjain angkotnya Fatima buru-buru?
Onderdilnya harus saya beli dulu. Harganya mahal. Modal saya lagi.
Mutar. Kamu lihat kan, tuh order saya lagi banyak.
Kalau ntar saya bayar untuk beli onderdil buat angkotnya Non Fatimah, kira-kira.
Jadi tukang cuci.
Sepertinya aku bisa jadi tukang cuci.
Kalian nggak keberatan kan kalau Kak Fatimah jadi tukang cuci?
Penghasilan buat sehari-hari. Ya, buat kita-kita juga. Mudah-mudahan itu sementara, Iqbal. Gak apa-apa lagi, Kak. Yang penting kan
Halal. Pak Fatimah mau kerja apa sih? Jadi tukang cuci. Ya ampun, halo. Kayaknya kemarin baru aja jualan.
Mulai besok, kakak akan tawarin jasa kakak sama orang-orang di sekitar sini.
Iya, Bu.
Dah, terserah. Tapi kalau setahu ayah sih, masih banyak kok pekerjaan halal yang bisa bikin kita kaya. Kayak gini. Terus.